Tim kuasa hukum BPN Iwan Satriawan menantang saksi ahli dari termohon KPU Profesor Marsudi Wahyu Kisworo.
Untuk memasukkan entry data pada situng KPU untuk membuktikan bahwa ketika ada perubahan data,
Maka sistem akan langsung merefresh data meski ada delay.
Menengahi persoalan ini, Hakim Konstitusi Idewa Gede Palguna mengatakan,
Saksi ahli hanya membuat sistem dan tidak punya kewenangan untuk mengubah data.
Hanya operator KPU yang bisa mengubah data situng.
Salah satu statement dari salah satu saksi mengatakan data sudah di entry.
Tapi baru muncul 5 menit kemudian.
Kenapa tidak instan?
Ini adalah karena mungkin pada waktu itu sedang terjadi refresh.
Mungkin juga karena besarnya data berbeda.
Jadi kalau Bapak sering menggunakan kata-kata mungkin,
Kalau Bapak terlalu banyak mengatakan kata mungkin.
Dia pasti. Jangan banyak menggunakan kata mungkin.
Saya ingin meluruskan apa yang supaya publik tidak ini juga ya.
Tidak bias dengan apa yang saudara tanyakan.
Saudara tadi kalau tidak salah menanyakan apakah itu bisa diperbaiki.
Begitu kan awalnya.
Nah, apakah itu bisa?
Tetapi untuk memperbaiki itu, dia tidak bisa mempunyai kewenangan untuk masuk ke situ.
Karena itu adalah dipegang oleh orang yang ada di KPU.
Jadi kalau saudara mempresentasikan sekarang tidak mungkin dong.
Nah, kecuali kalau Bapak ini adalah operator yang bisa masuk ke web itu bisa. Ya.
Nah, teknologinya yang diterangkan oleh beliau sekarang ini.
Itu yang kalau pemahaman saya.
Benar nggak begitu?
itu yang mulia
Terima kasih Yang Mulia.
Terima kasih Yang Mulia.
Kalau begitu izinkan kami untuk memohon kepada, karena Bapak ini memang tidak punya tanggung jawab.

bapak ini menerangkan teknologinya kan begitu

persoalan apakah arsitektur yang beliau rancang dan spesifikasi tertentu itu harus disesuaikan dengan arsitektur yang beliau rancang
Itu harus memenuhi spesifikasi tertentu sesuai dengan arsitektur yang beliau rancang.
Persoalan apakah arsitektur yang beliau rancang dan spesifikasinya itu terpenuhi atau tidak, itu KPU.
Yang tahu.
Jadi benar saudara ketika mau menanyakan kepada KPU.
Jadi jangan ditanggung tanggung jawab hukumnya kepada bapak ini.
Dan tanggung jawab jaminannya itu bagaimana?
Kalau beliau itu tinggal menjawab formal saja.
Sepanjang spek yang kami rancang itu dipenuhi, kami jamin aman. Begitu ya Pak?
Betul, Yang Mulia.
Nah, itu yang beliau terangkan.
Jadi di luar itu tidak mungkin dong beliau menerangkan atau saudara mintai pertanggungjawaban.
Demikian saya cuma mengklirkan.
Jadi kalau saudara mau tahu itu lebih banyak kepada termohon menanyakannya.
Dan sekarang ini forumnya ahli.
Oke, terima kasih.
Untuk catatan nanti saya akan meminta, kami akan minta KPU untuk bisa menjelaskan itu nanti.